Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Berkas perkara kasus pembunuhan dan obstruction of justice Brigadir Yosua dinyatakan lengkap oleh Kejaksaan Agung.
Persyaratan formil dan material telah terpenuhi dalam berkas perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Yang melibatkan mantan Kadif Propam Ferdy Sambo, istrinya Putri Candrawati,
Serta ajudannya Barada Richard Eliezer, Bribka Riki Rizal, dan sopirnya Kuat Maruf.
Kejaksaan Agung menjanjikan pelimpahan berkas ke persidangan dapat dilakukan secepatnya.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung dengan para narasumber.
Ada mantan Hakim Agung Gayus Lumbun. Selamat sore, Pak Gayus.
Selamat sore Pak Gayus.
Dan kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, Nelson Simanjuntak. Selamat sore, Bang Nelson.
Selamat sore, Mbak.
Sore yang indah.
Saya mau ke Bang Nelson terlebih dahulu.
Bang Nelson, Kejagung menyatakan bahwa berkas perkara sudah P21, sudah lengkap.
Artinya dalam waktu dekat akan dimulai persidangan.
Bagaimana kemudian prediksi kuasa hukum atas jalannya persidangan nanti, Bang Nelson?
Terima kasih, luar biasa CNN Sore.
Kemarin dugaan kami, saya informasikan.
Hari Minggu kita bekerja dengan kawan-kawan Bareskrim.
Dan memanggil 11 saksi ya.
Termasuk orang tua dari.
Tanda tangan lengkap, praktis dari P21, P19 sudah P21 hari ini.
Berita yang sangat menggembirakan kami terima.
Malah nerimanya dari CNN ini.
Karenanya kita menyambut baik.
Kapan dimulai gelar perkara, yang penting kalau sudah disebut.
Wah, nggak ada lagi yang kurang.
Kita akan mengikuti, menghadiri, dan tentunya ikut berperan serta di dalamnya.
Sampai tuntasnya peradilan.
Setuntas-tuntasnya, se-finish-finishnya.
Oke, tapi prediksinya persidangan akan berlangsung seperti apa?
Apakah alot, panjang, atau akan berlangsung cepat atau bagaimana?
Menurut tim kuasa hukum keluarga?
Kita mengharapkan itu.
Di dalam kalau semua ahli hukum.
Termasuk hakim yang mulia.
Melaksanakan undang-undang pokok kehakiman.
Tadi biaya murah, cepat, dan transparansi.
Oleh karena itu,
Ya kita masuk di dalamnya.
Tidak ada lagi kita katakan.
Jangan seperti sekarang.
Empat sudah final, satu lagi masih berkeliaran.
Nah, dari sana bisa melahirkan dari beberapa kode etik.
Tentunya ada 100 lebih.
Pasti akan bertambah tersangkanya.
Dan ini tentunya tugas pokok fungsi dari.
Yang penting sejak awal.
Kuasa hukum keluarga.
Sudah final berkas, keterangan, sumpah.
Dan alat alat bukti lainnya.
Kalau diminta tidak diminta pun kita akan bersama.
Mengawal kasus ini seterang-terangnya.
Bang Nelson, apakah kemudian pihak kuasa hukum
Dari keluarga merasa optimis?
Bahwa jaksa mampu menghadirkan bukti-bukti kuat?
Dari awal bulan Juli.
Kita sudah masukkan, jangan menyimpang.
Kita mengharapkan di dalam laporan kita.
340. Subsidiair atau di Junto.
Dan tentunya di dalamnya.
Kita nggak banyak meminta.
Dilaksanakan itu permohonan atau daripada penasihat hukum.
Semua akan clear, clean, dan tentu pro justisia.
Oke, baik, saya mau ke Pak Gayus.
Pak Gayus, menurut prediksi Anda,
Ini persidangannya akan berjalan seperti apa?
Apakah akan berjalan sangat alot?
Saling mempertahankan keterangan saksi dan bukti-bukti.
Atau seperti apa Pak Gayus?
Begini, kalau sidang pasti bersidang.
Alot juga akan terjadi alot.
Tetapi kita kan mesti memperhatikan dakwaan di sini.
Dakwaan seperti apa yang akan memberikan keadilan ya.
Yang melaksanakan dakwaan itu kan disebut sebagai dominus litis.
Pihak yang mempunyai perkara.
Di perkara di tangan jaksa.
Aparatur lain atau perangkat lain itu hanya mengikuti.
Jadi kalau jaksa dakwaannya tidak selengkap yang diharapkan masyarakat.
Berbagai hal tidak masuk di dakwaan.
Hanya dakwaan primer saja 340.
Kalau KUHP itu ringan sekali, 9 bulan ancamannya.
Bahkan istri dan keluarga dikecualikan.
Artinya dia tidak merupakan bagian dari yang dilarang untuk.
Nah, ini kan semua milik jaksa semuanya.
Oke, Pak Gayus.
Tapi kalau dilihat dari konstruksi perkaranya ya.
Apa yang perlu kemudian dibuktikan jasa terkait dengan pasar berlapis?
Yang menjerat Verdi Sambo ini.
Karena kan pasalnya 340 subsidi 338 begitu.
Ya kalau hanya itu kan.
Ya, tidak seperti yang saya gambarkan.
Saya punya dakwaan kedua kalau menurut pikiran saya.
Ada rekaman ketiga. Misalnya.
Misalnya mengenai ITE.
Dan itu berkaitan juga dengan yang lain.
Katakan saja dengan hal hal yang menyangkut kepada senjata api.
Tapi ini undang-undangnya ada secara khusus.
Di undang-undang darurat itu.
Itu ada kaitan juga mengenai jenis senjata Glock misalnya.
Itu kan kalau harapan masyarakat sebagai pengamat.
Atau sebagai keadilan yang sosial ya di pihak masyarakat.
Karena mempersoalkan itu, adakah itu di dalam dakwaan?
Kalau tidak ada kan keadilan yang dicari itu tidak lengkap.
Karena hakim tidak bisa menjangkau ke sana.
Kalau sudah mulai, dimulai dari dakwaan.
Dan ini milik jaksa ya, tidak dipersoalkan.
Oke, Pak Gayus, dengan background ataupun latar belakangnya Ferdy Sambo.
Yang lama menjadi polisi terutama di reserse begitu ya.
Apakah menurut Anda ini jaksa nanti akan kesulitan?
Untuk bisa membuktikan faktanya di persidangan?
Walaupun nanti akan kesulitan.
Itu peran jaksa yang handal kan justru tantangan-tantangan nanti.
Tapi dakwaannya kan mesti mencerminkan keadilan publik.
Yang nyata-nyata menemukan berbagai hal yang perlu diajukan ke pengadilan.
Oke, selain melihat konstruksi dakwaan nanti ya.
Kalau tadi Anda katakan bahwa bukan hanya dakwaan primer saja.
Tapi harus ada dakwaan sekundernya.
Tapi saya ingin tanya apakah jaksa nanti perlu sekali.
Bisa menghadirkan bukti bukti yang kuat di persidangan.
Selain berpegang pada keterangan keterangan saksi.
Yang mungkin saja bisa dicabut nanti di persidangan.
Kalau di P21 kan artinya lengkap.
Tidak ada petunjuk jaksa kepada penyidik untuk menambah.
Artinya jaksa sudah yakin.
Tapi kalau keyakinannya hanya terbatas dengan dakwaan-dakwaan yang primer saja.
Padahal bagi saya secara selintas saya menemukan tiga dakwaan.
Paling tidak dengan subsidiarnya masing-masing.
Ya, nanti juntonya kepada 55.
Nah, ini kalau tidak lengkap, maka keadilan sosial atau social justice.
Atau masyarakat ini tidak terpenuhi.
Yang ada memang ini formalitas.
Artinya ini memang kewenangan mutlak sebagai dominus litis tadi.
Tidak boleh dipaksa, tidak boleh dipengaruhi.
Nah, ini hakim punya keterbatasan untuk memeriksa perkara ini secara luas.
Kalau dari hasil kemarin pelimpahan berkas kan keluarga dan juga kuasa hukum diundang ya.
Kalau dari pengamatan ataupun yang disampaikan penyidik dan juga Kejaksaan Agung.
Apakah memang berkasnya itu sudah menunjukkan kuat begitu?
Dakwaannya, semua petunjuknya, alat buktinya sudah kuat, Bang Nelson?
Baik, terima kasih.
Ada partner saya ini Profesor.
Saya nggak lulus jadi hakim kemarin.
Beban hidup tidak berat.
Dari awal dilengkapi kehadiran alat bukti.
Apalagi ya dokumen kami pada prinsip optimis ya.
Sudah berulang-ulang ini.
Tengah jalan, seperti Pak Samuel bilang, ini berputar-putar seperti.
Mitigasi. Nah, ini dia. Jadi,
Kami hanya mengharapkan ini nanti baik kejaksaan dan tentu hakim.
Tiada kata lain.
Optimis kami itu disertai dengan doa ya, doa saja.
Bukan dorongan alasan lain.
Oleh karenanya peradilan di sana disebut demi keadilan berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Sudah capek kita mutar-mutar ini.
Di mana lagi salah?
Papa Charlie kok nggak ketangkap.
Dikatakan akan ditangkap bulan minggu depan.
Saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda, Bang Nelson.
Kalau ditanya kembali untuk nuansa.
Saya bilang, kami tidak pasrah, kami tidak mundur.
Tidak ada gigi atre.
Kuasa hukum daripada Brigadir Joshua untuk menuntut keadilan yang seadil.
Baik, baik. Oke, oke. Saya mau tanya ke Pak Gayus.
Saya tidak bisa begitu mendengar dan menangkap apa yang Anda sampaikan, Bang Nelson.
Pak Gayus, saya ingin tanya bagaimana kemudian nanti kalau jaksa penuntut umum gagal menghadirkan alat bukti yang kuat di persidangan?
Hanya berpegang pada keterangan saksi saja?
Ya itu kan jadi melemahkan.
Jaksa ini mewakili sistem negara kita.
Jaksa mewakili korban.
Mewakili pihak-pihak yang membawa ke pengadilan.
Dan jaksa itu penguasa penuh dalam perkara.
Disebut sebagai domino selitis itu pemilih.
Hakim bukan pemilik.
Jaksalah pemilik perkara sehingga terjadinya proses persidangan ini.
Nah, kalau jaksanya lemah dari awal, ya kenapa diterima sebagai P21 yang lengkap?
Tentunya jaksa harus siap-siap.
Tetapi begini, kalau ada hal hal yang memang menjadi kekurangan.
Saya tetap menginginkan harga niat baik.
Ya, ada etikat baik.
Itikat baik ini timbul kepada pimpinan-pimpinan lembaga itu.
Kapolri mempunyai niat baik yang harus diwujudkan dalam memperkuat dokumen yang diajukan ke jaksa.
Kemudian Jaksa Agung juga mempunyai niat baik yang untuk bisa.
Ini satu ya.
Artinya jaksa ini satu.
Artinya Jaksa Agung boleh ikut campur itu.
Dengan hakim. Ketua Mahkamah Agung tidak bisa ikut campur.
Oke, jadi dari pihak-pihak institusi seperti Kapolri dan juga Jaksa Agung.
Boleh kemudian melakukan intervensi ataupun supervisi langsung ya.
Tapi kalau ketua MA tidak boleh.
Oke, Pak Gayus, Bang Nelson, kita harus jeda dulu.
Karena kita akan mengikuti konferensi pers kuasa hukum dari Ferdy Sambo saat ini yang sedang berlangsung.
Ini konferensi persnya dari Rasamala Aritonang dan juga Febri Diansyah.
Kita ikuti bersama konferensi persnya.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Tapi sebelumnya saya akan recap apa yang tadi disampaikan oleh tim kuasa hukum dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Ada beberapa poin yang menarik tadi.
Ketua Tim Kuasa Hukum Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi yakni Arman Hanis menyampaikan bahwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi menyampaikan permohonan maaf terhadap Kapolri, kemudian kepada polisi dan juga pengacara.

Terkait.
Mengikuti ataupun terseret dalam skenario Duren 3.
Pengacara berharap proses persidangan yang adil dan berimbang bukan hanya untuk Ferdy Sambo, tetapi juga untuk keluarga korban dan masyarakat luas.
Ferdy Sambo juga menyadari bahwa ada kekeliruan yang terjadi, namun Ferdy Sambo dan istrinya akan mengaku itu di persidangan.
Ferdy Sambo serta istrinya berharap bahwa proses persidangan dapat membuka semuanya.
dan febri diansyah tadi sebagai tim kuasa hukum dari putri candrawati berkata
Sebagai tim kuasa hukum dari Putri Candrawati.

Kami telah menyampaikan kepada Putri Candrawati bahwa pendampingan hukum yang secara objektif tidak membabi buta, tidak menyalahkan yang benar, tidak membenarkan.
Yang salah. Mereka berharap atau tim kuasa hukum berharap kepada teman-teman jurnalis dan juga akademisi agar menjaga objektivitas.
Tim kuasa hukum yang baru.
Febri Diansyah dan juga Rasamala Aritonang sudah bertemu dengan Ferdy Sambo dan mereka bersedia untuk melakukan pendampingan hukum secara objektif.
Di mana Ferdy Sambo kepada keduanya mengakui sejumlah perbuatannya dan siap bertanggung jawab atas perbuatannya di persidangan.
Tadi Febri Diansyah juga mengatakan bahwa Ferdy Sambo menyesali berada dalam kondisi emosional pada saat penembakan almarhum Brigadir Yosua Hutabarat.
Apa yang sudah dilakukan oleh tim kuasa hukum bahwa mereka sudah mendatangi rumah di Magelang dan melakukan rekonstruksi di rumah Magelang.
Dan tim kuasa hukum mempelajari seluruh berkas serta mendalami keterangan pihak-pihak yang relevan.
Mereka juga sudah berkonsultasi, berdiskusi dengan 5 ahli hukum pidana dari 4 perguruan tinggi di Indonesia.
Dan mereka juga melakukan diskusi dengan para psikolog.
Terakhir pada saat pernyataannya tadi, Febri Diansyah mengatakan bahwa mereka menyadari.
Dari ada banyak yang kecewa dan merasa dibohongi atas skenario yang dibuat.
Namun mereka akan tetap berkontribusi pada proses hukum di persidangan.
Saya mau kembali lagi ke para narasumber, ke Pak Gayus.
Pak Gayus tadi mendengar apa yang disampaikan oleh tim kuasa hukum baru dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Apa yang bisa Anda analisa di situ, apa yang bisa Anda lihat? Tampaknya mereka ingin mengedepankan proses objektivitas ya.
Dalam proses persidangan ini bagaimana, Pak Gayus?
Ya begini, apa yang disampaikan oleh Febriansyah hukum, tentunya itu hal yang menarik.
Kalau itu tidak baik, ini baik antara tidak.
Pak Gayus, kami tidak bisa mendengar suara Anda.
Menghukum berat itu.
Pak Gayus, kami tidak bisa mendengar suara Anda, Pak.
menghukum berat itu buat
Kendala.
Oke, saya mau ke Bang Nelson dulu.
Bang Nelson, tadi dikatakan oleh tim kuasa hukum dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati bahwa mereka berharap jangan sampai ada peradilan di luar peradilan.
Diharapkan ini persidangan yang objektif.
Apa yang bisa Anda tangkap dari pernyataan itu?
Mbak Nana.
Gembira sekali.
Hampir 4 bulan dan kurang.
Kami ketemu partner baru ini.
Dan tentunya dengan warna-warni baru.
Pak Nelson, saya tidak bisa begitu mendengar juga suara Anda.
Pak Nelson, suara Anda tidak terlalu terdengar.
Ya, catatan yang Anda ulangi tadi.
Hal hal teknis lainnya.
Saya mau ke Pak Gayus lagi.
Pak Nelson, saya tidak bisa begitu mendengar suara Anda ya.
Tidak begitu terdengar.
Saya kembali.
Saya dengar.
Suara saya bisa didengar?
Oke, kita perbaiki dulu komunikasi dengan Pak Nelson.
Pak Gayus, Anda masih ada di sana, bisa mendengar dengan clear?
Ya, saya bisa mendengar.
Akan dilanjutkan tadi mungkin diulangi Pak, bagaimana respon Anda?
Ya, saya pikir apa yang disampaikan oleh kuasa hukum dari Pak Sambo dan istrinya itu satu harapan yang baik.
Saya rangkum sebagai ada isu tanggung jawab hukum, ya. Kemudian ini merupakan mengharapkan keadilan yang tidak menyalahkan dan membenarkan yang salah, misalnya. Itu bagus sekali.
Saya sebut sebagai kerjasama yang baik.
Nah, kalau ini dilakukan tentu ini.
Itikad baik yang diwujudkan, tetapi yang saya harapkan adalah keterbukaan yang berarti.
Apa yang berarti? Yang berarti ada perbuatan ini mempunyai putusan yang bermanfaat.
Yaitu bermanfaat untuk negara dan bangsa.
Perbuatan ini bisa tidak diulangi lagi oleh anggota yang lain di lembaga yang sama.
Oleh karena itu perlu diceritakan bagaimana kondisi lembaga-lembaga yang banyak mencuat di luar.
Itu perlu disampaikan dengan baik sebagai wujud kerjasama yang baik.
Untuk tidak terulangnya perkara ini oleh orang orang lain di dalam lembaga itu.
Oke, tapi narasi tadi yang mencoba untuk dibangun tampaknya adalah narasi yang berbeda ya.
Jadi tim kuasa hukum ini berusaha untuk membangun narasi-narasi yang lebih menyejukkan begitu ya.
Mencoba untuk menarik perhatian publik, menarik simpati publik dan menarik simpati hakim.
Itu nanti akan ada perang seperti itu nggak sih, Pak? Akan ada perang narasi?
Ya, kalau kita sudah punya pengalaman sidang-sidang seperti ini kan sebut saja sidang-sidangnya kopi sianida.
Ya, Mirna dan Jessica.
Mirna. Tapi kan hakim tetap aja dihukum 20 tahun untuk alat bukti yang tidak lengkap.
Nggak ada sirkuit kamera yang menyaksikan siapa yang menaruh racun.
Hakim lebih banyak kepada alat bukti yang real, ahli dan yang lain daripada keterangan dari pihak pihak tertentu yang berkaitan ya.
Hakim lebih fokus pada ahli, ya, saksi yang langsung melihat, mendengarkan, mengalami, kemudian baru hakim mempunyai keyakinan.
Dua alat bukti. Itu yang penting. Jadi kita tidak usah khawatir semuluk apa pun yang saya sebut tadi adalah bentuk-bentuk kerjasama itu yang mau diharapkan.
Semoga itu semua terwujud dan putusan hakim bisa bermanfaat untuk negara dan bangsa.
Artinya kalau diputus itu bukan.
Bukan hukuman berat. Ini putusan yang bermanfaat, yang berfaedah, ada benefit dari sebuah putusan.
Oke, jadi berharapnya hakim ini tidak terbawa ataupun tidak terpengaruh oleh opini publik di luar.
Terakhir Pak Nelson, harapannya tim kuasa hukum dari keluarga almarhum Brigadir Yosua dengan sebentar lagi persidangan ini dimulai seperti apa?
Terima kasih. Saya sempat tadi suara.
Yang sebagian.
Catatan itu sepakat dengan Pak Lundun.
Tapi kami sudah hampir lebih kurang 4 bulan ketemu partner baru ini.
Pak Charlie.
Dengan catatan itu kita diharapkan dikatakan dengan menimbang terbukti kekeliruan minta maaf.
Kami kembalikan dengan pasal.
Juga ini mungkin catatan akhir.
Kami akan menyamakan persepsi.
Himbauan kepada masyarakat, kepada media, kepada akademisi.
Apakah usul yang sudah kami sampaikan di laporan dengan pasal 34 tetap dan tidak ada perubahan.
Berhadapan dengan penyidik di negara ini.
Yang tahu KUHP KUHP.
Oleh karenanya kita memegang prinsip.
Silahkan ada tambahan-tambahan.
Tetapi harapan terakhir.
Pro Justisia, hakim-hakim di pengadilan tidak akan terpengaruh, tidak akan mau.
Dan tentu akan demi keadilan berdasarkan.
Kita berharap nanti proses persidangan bisa berlangsung dengan berimbang.
Memberikan keadilan bukan hanya kepada Ferdy Sambo dan juga istrinya.
Tapi kepada keluarga korban dan sebagai masyarakat Indonesia juga bisa menerima keadilan.
Tersebut. Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada mantan Hakim Agung Pak Gayus Lumbun dan juga.
Kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, Pak Nelson Simanjuntak.
Sehat selalu Pak Gayus dan juga Bang Nelson.
Ya, terima kasih.
Informasi terkini lainnya akan kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Newsroom.